Kita awali berita dari Situbondo.
Konser musik dangdut memperingati hari ulang tahun TNI ke-71 Minggu malam berlangsung ricuh.
Seorang wanita pingsan akibat terjepit kerumunan penonton.
Sejumlah anggota Kodim dan polisi langsung menerobos kerumunan penonton.
Untuk melerai sejumlah pemuda yang terlibat keributan hingga nyaris baku pukul.
Namun hal itu tak berlangsung lama.
Keributan kembali terjadi saat penyanyi Cita Citata tampil membawakan lagu.
Yang membuat penonton berjingkrak di semua sisi.
Keributan ini sendiri dipicu emosi akibat saling senggol antar penonton.
Bahkan seorang penonton perempuan jatuh pingsan akibat terjepit di antara kerumunan penonton.
Hingga harus dievakuasi.
Menghindari keributan bertambah parah, petugas bertindak dengan tegas.
Mengamankan seorang pemuda yang diduga sebagai biang kericuhan.
Agar keributan tak kembali terulang,
Petugas akhirnya memberi barikade.
Meski begitu, konser musik dalam rangka hari ulang tahun TNI ke-71.
Yang menghadirkan sejumlah artis di alun-alun Situbondo ini.
Dapat berjalan lancar hingga selesai.